Pemilu kali ini tuh berasa tenang gitu ya. Jadi kita juga apresiasi nih kepada seluruh masyarakat Indonesia yang berhasil, kita berhasil gitu menjaga ketenangan di masa tenang kemarin, bahkan hingga hari ini juga semoga tidak ada hal-hal yang tidak kita inginkan terjadi.
Kita ke informasi berikutnya. Hari pemilihan umum telah tiba. Kalau tadi mantan presiden sudah nyoblos, yang ini Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang ditemani keluarga mencoblos di TPS 60 Cilandak Barat pada pukul 8.45 waktu Indonesia Barat.
Ya, menggunakan pakaian serba putih, Anies dan keluarga berjalan kaki dari kediamannya menuju TPS 60 yang berjarak lebih kurang 200 meter.
Suasana TPS menjadi riuh saat Anies masuk meja pendaftaran untuk menukarkan surat C6 kepada petugas.
Anies menunggu giliran sambil bercengkerama dengan warga yang ikut mengantri.
Dan setelah mencoblos, Anies diagendakan akan mengunjungi beberapa tempat untuk melakukan monitoring pemilu 2019 Provinsi DKI Jakarta.
Baru saja tadi menunaikan hak sebagai warga negara untuk ikut mencoblos di TPS 60 di Kelurahan Cilandak Barat.
Dan saya menghimbau kepada semua, mari kita manfaatkan kesempatan ini untuk ikut menentukan mereka-mereka yang akan mewakili kita sesuai dengan aspirasi kita.
Setelah selesai nyoblos, pulang ke rumah masing-masing, berkegiatan seperti biasanya.
Dan lalu pantau hasilnya.
Sesudah itu kita bekerja kembali seperti peran kita masing-masing untuk membuat suasana di ibu kota, suasana di Indonesia nyaman, tertib, dan aman.
Habis ini saya akan ke Balai Kota, kita memantau situasi perkembangan di seluruh Jakarta.
Seluruh aparat kita posisinya standby di semua lokasi.
Kita berharap semuanya berjalan normal, tapi saya akan tugas di sana untuk mantau.